Kamu dan Putra.
Tolong antarkan dan kawal istri saya sampai kampus.
Iqbal semalam kan keluar dari penjara.
Dia kabur dari penjara.
Saya takut dia dan komplotannya menyerang istri saya.
Itu yang terjadi.
Menurut hasil pemeriksaan kami.
Saya gak kenal sama kamu, tolong. Tolong. Tolong. Tuhan.
Tuhan, suster ini gimana?
Ini papa, sayang. Aku ini papa. Iya, papa. Papa minta maaf ya.
Pak, saya bawa Mbak Jessica ke dalam ya. Saya kasih obat penenang. Iya. Ayo, Mbak. Dibawa suster bentar ya sayang ya. Ampun.
Ya Allah, Jesse, Papa udah gagal jaga kamu, Jess. Papa gagal ngelindungin kamu. Maafin Papa.
Hasil pemeriksaan setelah visum, kalau Jessica anak Bapak diperkosa. Jess, Jess, Jess, ini Papa, Jess. Jangan sentuh aku! Tolong! Aku akan.
Siapa pun itu yang telah membuat putriku hancur, akan aku temukan dia, ke mana pun dia bersembunyi.
Saya akan terus membantu bos menyelesaikan semua dendam bos. Sebut aja apa tugas saya.
Iqbal. Mas. Kenapa? Aku tahu kamu kepikiran dan cemas kan tentang.

Andin, kamu tolong jaga kesehatan ya. Gak usah lagi pikirin Iqbal dan teror.

Om gak akan pernah bisa maafin dia.
Apa pun yang akan dia
gue gak kenal sama dia
Harus sabar. Nanti ada waktunya kamu pulang.
Kita bisa sama-sama lagi. Papa happy banget lihat perkembangan kamu di sini.
Dan melakukan semua ini sama Jessica.
Dia yang menyuruh saya.
Untuk mengawasi Jessica.
Dan melakukan semua ini.
Kamu lama banget sih di toilet.
Tadi mulus banget soalnya.
Ini adik saya, Mbak.
Itu sup tim ayam dari Kak Sofia, Mbak.
Semoga Al lekas sembuh.
Peluk hangat Sofia.
Terima kasih banyak ya, Tama, ya.
Maaf jadi merepotkan kamu loh.
Elsa Alfahri.
Alfari.
Cari orang itu sampai ketemu.
Saya sudah temukan keberadaan Rosa Alvari, Bos.
Lengkap dengan alamat rumahnya, kantor keluarga perusahaan, dan sekolah cucunya semua sudah lengkap, Bos.
Rosa ini yang udah dengan sengaja nyuruh orang untuk bikin sengsara hidup anak saya.
Saya harus fokus sama kesembuhan Jesse.
Tugas kamu adalah hancurin keluarga Alfahri.
tapi saya sudah terpedaya
bahwa dia mesti men youtub star
Buat kamu. Aku masih.
Ada di sini masih.
Dan cuma boleh dikasih ke mama.
Lagian Rena juga udah tidur.
Kalau misalkan kamu minta bantuan.
Apa pun yang kamu mau akan kulakuin.
Habis itu sekarang bobo.
Tidur yang nyenyak.
Jangan mikirin yang macem macem.
Jaga kesehatan kamu.
Aku beruntung deh punya suami kayak kamu, Mas.
Walau tanpa kata.
Engkau jauh di mata.
Tak.
Tapi dekat di doa.
Pak, saya mohon, Pak, saya mohon keluarkan saya dari sini, Pak.
Saya tidak mau dikurung, Pak. Tolong, Pak.
Saya mohon keluarkan saya dari sini.
Kasih kamu izin keluar dari sini.
Saya aja bahkan gak akan ngizinin kamu mati.
Apalagi keluar dari sini.
Dia akan bikin kamu hidup menderita.
Lebih dari yang bisa kamu bayangin.
Dari sini. Mbak Elsa, sudah bangun?
Pagi ini karena Mbak Elsa sudah tenang, Mbak Elsa boleh keluar.
Karena Mbak Elsa sudah tenang, jadi boleh, Bu.
Oke.
Kami mau ngobrol di taman, gak apa-apa ya?
Silahkan, saya dampingi ya.
Hei, kita ke taman.
Ya, kita ke taman ya.
Loh, kamu kok rapi banget, mau ke mana?
Aku mau ngajar sekalian.
Anterin Rena sekolah.
Ini kan saya belum tahu pergerakan Iqbal seperti apa.
Saya merasa situasinya kembali seperti kemarin lagi, nggak aman.
Rena untuk kembali ke program homeschooling kayak kemarin lagi.
Biar dia lebih aman di rumah ya.
Tapi aku boleh ngajar kan?
Nggak boleh, tapi dijaga sama Riza sama Putra ya.
Om Irfan juga kemarin kan juga udah titip pesan.
Untuk memperketat penjagaan.
Sayang. Ma.

Untuk hari ini Rena sekolahnya di rumah dulu ya.
Cuman untuk sementara, mana.
Kok sekolah di rumah lagi, Pa?
Aku gak mau.
Tapi aku gak suka, Pa.
Aku gak suka sekolah di rumah.
Gak ada teman.
Oma kan masih sakit.
Terus mama masih ngajar.
Harus ngajar hari ini.
Papa juga kerja.
Terus kalau Rena sekolah juga.
Yang jagain oma.
Oma kan masih sakit.
Dan Oma yakin kalau Rena yang jagain Oma.
Oma bisa cepet sembuh.
Oma masih sakit ya?
Gue masih sakit nih.
Yaudah deh kalau gitu.
Mas kok di rumah aja.
Sama jagain oma.
Suka di rumah ya.
Jagain oma ya.
Oh. Jagain oma ya.
Kamu dan Putra tolong antarkan dan kawal istri saya sampai kampus.
Iqbal semalam kan keluar dari penjara.
Dia kabur dari penjara.
Saya takut dia dan komplotannya menyerang istri saya.
Kalau gitu aku jalan dulu ya.
Jaga istri saya baik baik ya.
Ya, semoga nggak terjadi apa-apa ya, Mas, ya.
Tolong jaga rumah saya dengan baik.
Perketat semua keamanan ya.
Di rumah ada mama saya dan Rena.
Jangan sampai kenapa-napa.
Gerbang buka. Baik, Pak Bos.
Kamu baik-baik aja kan, sayang?
Ada mama di sini.
Kamu bisa cerita apa pun sama papa dan mama.
Kasih tahu papa dan.
Nino bilang dia udah gak mau bicara lagi sama aku.
Aku salah apa?
Aku cuma mau ngajak Nino foto hamil sama aku.
Kenapa Nino tiba-tiba bersikap kayak gitu?
Bukannya waktu itu dia bilang mau bersikap lebih baik ke Elsa.
Demi anak di kandungan Elsa.
Ada apa ini?
Mungkin Nino lagi banyak kerjaan kali.
Jadi dia lagi capek, dia lagi stres.
Tapi dia bilang ke aku katanya hidupnya hancur gara-gara aku, mah.
Aku tuh salahnya di mana sih, Ma?
Aku salah apa, Pak?
Salah aku di mana?
Kamu harus tenang, udah jangan nangis nangis.
Bilangin aku gak kuat.
Aku gak kuat.
Kamu gak suka kayak gini ya. Iya.
Iya.
Aku.